Ya, masih bersama kami di Good Morning pemirsa, kelompok terbang atau kloter pertama.
Jemaah calon haji Indonesia rencananya akan segera diberangkatkan ke Tanah Suci pada 28 Juli besok.
Wah, ini semangat ya, semoga lancar ibadah hajinya dan juga selamat nanti sampai ke Makkah Al-Mukarramah.
Amin. Alhamdulillah kembali lagi jadi haji yang mabrur ya.
Nah, para jemaah calon haji Indonesia ini sudah melakukan sederet persiapan.
Mulai manasik, tes kesehatan, hingga mengumpulkan koper berisi perbekalan yang hendak dibawa ke Tanah Suci.
Jemaah calon haji asal Kabupaten Jember, Jawa Timur siap diberangkatkan ke Tanah Suci.
Sejumlah persiapan sudah mereka lakukan, termasuk tes kesehatan.
Dari 2.000 lebih jemaah calon haji, terdapat 600 orang yang memiliki riwayat kesehatan berisiko tinggi.
Antara lain jantung, diabetes, dan komplikasi penyakit lainnya.
Di Banyumas, ratusan koper milik jemaah calon haji
Juga sudah siap untuk ikut diberangkatkan ke Tanah Suci.
Koper-koper ini dikumpulkan sehari sebelum keberangkatan di Asrama Haji Donohudan, Solo.
Agar tidak tertukar, para jemaah haji menyelipkan tanda khusus yang mudah dikenali.
Mulai dengan menambahkan pita warna-warni, sendal, hingga boneka ikan yang digantung di luar koper.
Itu untuk mudah dikenali aja.
Misalnya itu kalau kain selendang kita itu sudah biasa.
Itu ikan itu sandal, Pak, sandal capit, Mas, sandal anak-anak kecil itu loh.
Tapi hanya gambarnya ikan.
Sementara di embarkasi Jakarta Bekasi, Kamis siang ini akan mulai menerima calon jemaah haji.
Yang siap diberangkatkan menuju Tanah Suci.
Jika tahun lalu hanya menerima 3 kloter,
Tahun ini Embarkasi Bekasi bisa menampung 4 kloter haji karena adanya tambahan bangunan baru.
Kloter pertama Indonesia rencananya akan diberangkatkan pada
Juli, sementara kloter terakhir akan diberangkatkan pada 28 Agustus 2022.